Gini, Mi, kebetulan besok seharian penuh jadwalnya sidang dewan tuh.
Tapi gini aja deh, kalau emang ternyata nggak sampai sore, insya Allah deh Mi, saya usahain bisa datang.
Kalau ada Nak Ramadi kan kita jadi tenang. Kalau ada apa-apa gitu, ada Nak Ramadi pasti bela kita.
Karena kan Rahmadi ngerti hukum gitu. Bisa kan nih?
Tapi hati-hati, friend. Lu jangan bela sembarangan. Salah-salah lu yang penjara lu.
Ini kan kampung rusuh, kampung yang sering perang, terutama perang mulut.
Eh, gue heran ya lo ikut campur aja urusan orang. Lo benci banget sih kelihatannya sama gue, kenapa sih?
Ngasih tahu doang. Ngasih tahu.
Ya kali aja ini hari terakhir ayah bisa ngeliat kupingnya Pak Haji.
Sebel gue lalu padahal.
Ji, kita berdua kan udah nyampein informasi. Biasa, Ji.
Kagak, kagak. Ini hari kagak ada. Udah pergi lo.
kau sampe gue sembar
Kuping orang tengok-tengok, apaan sih lu?
Bikin orang cemas-cemas aja lo.
Gimana nih, Mi? Abah jadi tegang nunggu besok nih.
Tenang, Mbak. Tenang dulu.
Kalau kita tenang, Bah, biasanya ada jalan keluarnya.
Abah terus dihantui mimpi mimpi Abah, Mi.
Kalau mimpi itu dari kenyataan gimana dong?
Abah gimana perasaannya sekarang?
Ya orang yang bersalah, yang mengaku dirinya nggak bersalah.
Itu pasti akan luput dari pandangan orang-orang.
Kalau dia itu bersalah.
Tapi tetap aja sih, Bah.
Setiap orang itu memiliki hati nurani.
Lu gimana sih? Bukan ngegedein hati abah lo.
Ini malah dibikin ciut abahnya, deg-degan kayak begitu.
Ya bagus dong, Mi.
Rum malah bersyukur banget kalau Abah deg-degan.
Itu tandanya hati nurani Abah itu gak sepenuhnya mati.
Omongan lu tuh bikin abah lu jadi tambah terpuruk.

Jangan khawatir, Bah. Begini aja, Bah.
Pokoknya besok Abah minta si Rodia.

Di dokter kandungan yang lain.

Jangan mau yang di rumah sakit itu lagi.
Enak aja dong dia.
Siapa tahu tuh rumah sakit temen-temennya si Nelan semua.
Ya juga ya Mi. Abah setuju, Mi.
Jadi biar lebih adil, Abah bakal ngusuli apa yang Umi omongin.
Ya, jadi nanti kalau kupingnya dipotong sebelah tuh.
Kagak ragu sama kagak nyesel.
Diam lu, Mot.
Mulutmu asal jangan jeblak aja dong.
Yang mau dipotong itu siapa?
Ini mungkin isyarat dari Allah ya.
Buat orang yang kupingnya nih jarang dipakai buat denger pengajian.
Tapi sibuk ame pamer dan ria.
Setan lu, Mut. Kurang ajar lo.
Bukannya belain abang lu loh.
Malah bikin tambah emosi gua loh.
Cing, tolong temuin Bang Rahmadi ya di depan.
Kok gue? Urusannya apa, Rum?
Ayo dong, Cing. Sekali aja bantuin Rum ya.
Lagi sibuk, jadi mau istirahat dia.
Oh gitu ya, Om.
Kalau abahnya ada, Om?
Aduh, kalau yang orang tua itu tahu dah.
Sibuk apa kagak.
Kebetulan ada yang penting banget yang mau saya omongin sama si Abah.
Ya, lo masuknya sendiri tuh, panggil tuh.
Mi, Bah, jangan.
Abah sama Umi istirahat aja sekarang.
Dan Abah mikirin persiapan untuk besok.
Udah deh.
Umi, Bah.
Abah teh.
Ini Naramadi begini ya.
Abah nih lagi ada masalah nih.
Terus penentuannya itu besok tuh saat saat penentuan.
Siapa yang salah, siapa yang benar.
Apa abah yang salah, apa si Nelan yang salah.
Jadi kita rada tegang.
Iya, Mi. Saya tahu.
Kira-kira Nara Armadi bisa nggak besok datang?
Rencananya sih mau diadain di kantor RW.
Kebetulan besok seharian penuh jadwalnya sidang dewan tuh.
Tapi gini aja deh.
Kalau emang ternyata nggak sampai sore.
Insya Allah deh, Mi.
Saya usahain bisa datang.
Kalau ada nak Ramadi kan kita jadi tenang.
Kalau ada apa-apa gitu.
Ada Naramadi pasti bela kita.
Karena kan Rahmadi ngerti hukum gitu.
Insya Allah, Mi.
Tapi hati-hati, friend.
Lo jangan bela sembarangan.
Salah-salah lu yang di penjara lu.
Ini kan kampung rusuh.
Kampung yang sering perang.
Terutama perang mulut.
Eh, gue heran ya lo.
Ikut campur aja urusan orang.
Lu benci banget sih kelihatannya sama gue, kenapa sih?
Kasih tahu doang.
Ngasih tahu, ngasih tahu.
Malah sok tau, tau nggak?
Mak seneng banget kamu bisa datang.
Cuman sayang ya si Robinya belum pulang.
Tapi biasanya.
Sih sebentar lagi juga pulang sih.
Kita kan belum tahu maksud kedatangan Rumana sini mau ngapain.
Belum-belum udah si Robi aja.
Maksud Rum datang ke sini.
Rum mau memohon sama emak sama Cing Nelan.
Supaya maafin orang tua Rum.
Soal perjanjian itu ya, Rom?
Perjanjian antara Abah sama Cing Nelan dan Haji Sulam.
Rum minta supaya dibatalin aja ya.
Karena Rum takut kalau.
Kalau Abah cacat permanen.
Nanti Abah jadi putus asa.
Kalau ncing mah sebenarnya nggak serius sama perjanjian itu.
Lah abah lo aja yang bersikeras.
Iya sih, Cing.
Rum mengerti sifat Abah sama Umi yang keras banget.
Kalau ncing mah gampang.
Tapi ujung-ujungnya nanti abah lo juga yang kekeh.
Mau nerusin taruhan itu.
Ada apa ya dia di sini?
Mak sebentar ya.
Rum mau izin keluar dulu, ada telepon.
Keluar aja dulu.
Takut ada kepentingan.
Syukur alhamdulillah kalau gitu, Rum.
Soalnya terus terang ya.
Abang agak khawatir kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu.
Kalau besok itu jadwalnya Bayu sama Anggi les.
Kalau emang besok kamu nggak bisa datang ke rumah abang.
Biar nanti abang pikirin deh.
Enaknya besok di mana lesnya?
Kita nggak usah ngomongin sekarang dulu ya soal les.
Ya udah kalau gitu gak apa-apa. Ma, Cing, Rum pamit pulang dulu.
Allah nanti ncing bakal ngomongin deh sama si Sulam.
Yaudah deh, dianterin Robi ya.
Rob, anterin Rumana nih.
Kasian, udah malam.
Gak usah, Mak.
Rum bisa pulang sendiri kok.
Kalau gitu Rum pamit ya.